Dia mau mengerti. Kalau Brahma terbunuh, apa pun yang kau minta akan aku kasih. Meskipun milikku.
Aku sayangi. Jangan berlebihan. Rasanya kematiannya lah yang bisa menenangkan hidupku. Kau satu tujuan denganku. Hidupku hanya

Enak juga ya diberi perahu sebagus ini. Tuan Abdul Karim memang orang baik. Kasihan orang tua itu.
Saya juga diberitahu, Kak.
Saya berbincang-bincang masalah Kak Harno.
Ya, punya suami ganteng memang kadang bikin was-was.
Di mana-mana ditaksir gadis-gadis.
Kalau Kakang Brahma macam-macam,
Saya sendiri yang akan mendabraknya.
Kok berantem sama Gusti Brahma?
Jangan takut, Kak.
Saya akan berdiri di belakangmu.
Pedati ini jalannya lambat sekali.